Dalam rekaman video amatir yang viral di jejaring media sosial memperlihatkan dua
Kelompok pelajar terlibat tawuran di Jalan Diponegoro, Tambunan Selatan, Kabupaten Bekasi.
Para pelajar saling serang menggunakan petasan dan senjata tajam di tengah ramainya arus lalu.
Lintas. Akibatnya, salah satu pelajar mengalami luka akibat senjata tajam. Meski petugas kepolisian
Kerap berpatroli di lokasi kejadian, namun para pelajar seperti main kucing-kucingan dengan petugas.
Masih dari Bekasi, Jawa Barat, pasca beredar video tawuran pelajar di media sosial, jajaran
Kepolisian Resort Metro Bekasi akhirnya membekuk sejumlah remaja yang melakukan aksi tawuran di
Jalan Raya Serang Cibarusah, Serang Baru, Bekasi, Jawa Barat. Selain mengamankan para tersangka,
Polisi juga mengamankan sejumlah senjata.
Tajam jenis celurit dan samurai. Diketahui para pelaku tawuran ini dibekuk di kediaman.
Masing-masing tanpa perlawanan. Ke-11 pelaku merupakan siswa dari Sekolah Menengah Kejuruan.
Di wilayah Serang Baru dan Cibarusah. Dua di antaranya merupakan orang dewasa. Kemudian.
Kita melakukan identifikasi dari video yang sudah viral dan kita menemukan.
Penangkapan dan melakukan proses penyidikan terhadap 11 orang, yaitu mereka yang secara nyata-nyata.
Atas perbuatannya, para pelaku terancam kurungan 4 tahun penjara lantaran melanggar Undang-Undang.
Darurat. Dari ibu kota Jakarta, 7 remaja yang akan melakukan aksi tawuran diamankan oleh tim Presisi.
Polda Metro Jaya di kawasan Pasar Ular, Koja, Jakarta Utara pada Rabu dini hari. Oleh petugas, ketujuh remaja ini dibawa ke
Mapolsek Koja, Jakarta Utara untuk ditindaklanjuti. Tim Liputan CNN Indonesia.